Nah, siapa nih yang ingat jajanan mainan zaman sekolah dulu?
Memang ya masa zaman sekolah dulu ini penuh dengan kenangan.
Termasuk kenangan pagi-pagi sekolah capek.
Kali ini saya akan mengajak Anda bernostalgia.
Mencicipi ragam kuliner jajanan SD zaman 90-an.
Dan mencoba juga nih jajanan SD zaman sekarang.
Taruh ini kayaknya ada yang bocor.
Saya pun mendatangi kawasan di Jalan Palapa, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Berbagai ragam kuliner jajanan dulu hingga kini bisa menjadi pilihan.
Seperti kue cubit, martabak, papeda, cilor, hingga es doger.
Bapak, mau beli dong kue cubitnya.
Kue cubit pun jadi pilihan pertama saya.
Jajanan ini merupakan camilan khas Betawi.
Yang berbahan dasar adonan tepung, telur, dan susu.
Ini saya sekarang buat sendiri laba-labanya.
Ya. Wow. Aku mau yang setengah matang. Tutup ya.
Tino, sang pedagang, telah berjualan sejak tahun 19.
Dari harga kue cubit 25.
Perak dan kini sudah 5 hingga 7 ribu rupiah per porsinya.
Tapi buat penampakannya masih sama seperti dulu loh.
Dengan gerobak yang dipikul.
Aku suka kue cubit, tapi kalau nggak suka terlalu mateng.
Suka setengah matang karena kalau setengah matang melting di mulut.
Aku jemput anak sekolah, kebetulan kan di sini banyak jajanan anak-anak ya.
Itu jajanan SD itu paling enak gitu.
Aku di sini jajan papeda sama.
Nah, kalau kue cubit yang manis sudah.
Sekarang waktunya menjajal camilan yang saya sukai ketika SD dulu.
Yaitu martabak telur.
Walaupun martabak telur biasa dijumpai di mana pun.
Tapi tetap yang di zaman SD berbeda ya.
Karena bentuknya yang setengah lingkaran.
Dengan isian bumbu dan saus di dalamnya.
Nostalgia ini pun memang menjadi hal yang mahal.
Karena memori masa lalu yang melekat.
Tidak bisa diulang, namun bisa dikenang dengan cara seperti ini.
Nah, yang selanjutnya ada makanan khas Sunda.
Yang sebenarnya sudah ada sejak dulu.
Tapi kembali tren di ibu kota sekitar tahun 2000.
Yang disingkat dari kata aci dan telur.
Untuk sajiannya biasa ditambahkan dengan berbagai bumbu bubuk.
Jajanan sekolah memang menggoda ya.
Namun pastikan Anda membelinya di tempat yang bersih.
Dan tidak berlebihan.
Selesai sudah.
Tentunya berburu kuliner jajanan SD.
Zaman 90-an sampai dengan sekarang.
Cukup mengobati rasa rindu saya ya.
Waktu zaman dulu jajan waktu SD.
Nah, memang kalau kita bicara jajanan SD.
Ini nggak jauh-jauh dari rasa gurih.
Pedas dan tentunya juga dari rasa manis.
Ditutup ya biasanya sama makan es doger nih.
Saya Raisa Sari, Angga Cita Kesuma, Jakarta.